Oh ya, Desi, besok saya mulai usaha ayam potong halal. Lebih besar lagi.
Jadi saya nggak usah keliling-keliling lagi.
Kamu bantu saya ya, bantu mengawasi distribusi ayam-ayam ke tempat yang sudah pesan.
Apa? Enggak salah. Istri disuruh kerja. Aduh, cari duit itu tugasnya.
Gimana, Pak? Jadi Pak Anwar ngambil 200 ekor ayam sekaligus, Pak?
Alhamdulillah jadi, Pak.
Saya mau mulai usaha pemotongan ayam.
Saya mau mendirikan pemotongan ayam.
Yang halal dan bersyariat.
Ayam potong yang dipotong dengan mengucap bismillah.
Tapi Pak Anwar sudah hubungi toko-toko dan rumah makan yang ada di sini, Pak.
Alhamdulillah sudah, Pak.
Saya doakan usaha Pak Anwar ini semoga lancar dan diberkati oleh Allah, Pak.
Dan besok pagi-pagi ayamnya segera saya antarkan, Pak.
Terima kasih, Pak.
Baik, Pak. Terima kasih.
Jadi Pak.
Dari mana kamu? Malam-malam baru pulang.
Makan enak sama teman-teman. Kenapa?
Jadi uang itu kamu gunakan buat makan-makan enak.
Astagfirullahaladzim.
Oh iya, Desi.
Lebih besar lagi.
Jadi saya nggak usah keliling-keliling lagi.
Kamu bantu saya ya.
Bantu mengawasi distribusi ayam-ayam ke tempat yang sudah pesan.
Istri disuruh kerja.
Aduh, cari duit itu tugasnya suami.
Tugasnya istri itu yang ngebelanjain duit dari suami.
Desi, saya tidak menyuruh kamu kerja.
Cuma minta tolong mengawasi.
Gak usah paksa-paksa saya kerja.
Saya nggak mau.
Ayah, kenapa sih ibu marah-marah terus?
Ibumu lagi capek.
Alhamdulillah, Pak, sudah terpasang, Pak.
Gimana, Jo? Udah pas berapa tadi? Semuanya ada 200, Pak. Benar, nggak kurang? Iya, sudah. Siap.
Oke, siap berangkat, distribusikan.
Oke, go. Iya, Bu. Baik. 50 ekor. Ya, siap. Besok saya kirim 50 ekor ayam potong segar. Iya.
Assalamualaikum. Ayam potong segar berkah amanah. Betul, Pak. Baik, 25 ekor. Iya,
Ekor. Baik, besok anak buah saya kirimkan 25 ekor ayam potong siap olah. Baik, Pak.
Terima kasih. Waalaikumsalam.
Alhamdulillah Safa, ini berkat ridho Allah.
Ayah bekerja keras demi masa depan kamu. Ayah ingin kamu sekolah yang tinggi.
Supaya kamu jadi orang yang hebat.
Gimana? Setoran hari ini, Juragan?
Terima kasih ya, Bejo. Nih, berkat bantuanmu, usaha kita makin sukses. Ini gaji kamu 1 juta. Terima kasih.
Juragan, alhamdulillah Juragan sangat baik. Ya, usaha ini harus kita nikmati bersama supaya berkah. Amin. Ya udah kalau gitu saya permisi dulu, Juragan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Hebat banget, Mas. Usaha Mas sekarang omsetnya sudah mencapai 30 juta.
Alhamdulillah, Des. Berkat kerja keras, saya akan tetap kerja keras biar usaha kita sukses.
Mas, Mas, mulai besok saya akan bantu urus usaha Mas ya. Tapi ingat loh Mas, saya akan urus sepenuhnya pegang kendali. Karena saya yakin kalau saya pegang kendali, usaha ini akan sukses, akan pesat. Kita akan kaya, Mas.
Saya senang sekali mendengarnya. Tapi Desi, aku mohon biar aku aja yang pegang kendali usaha ini ya. Kamu itu belum menguasai bisnis ini. Kamu bagian ini aja. Mengawasi keuangan saja ya.
Mas gak percaya sama saya? Mas anggap saya bodoh?

Sabar. Saya cuma ingin kamu itu nggak usah pusing-pusing ikut bekerja. Biar saya aja ya.
Laki-laki yang mencari nafkah.
Mas, saya juga ingin kerja. Saya pengen mandiri. Saya nggak mau tergantung sama suami.
Mas, jangan pernah anggap saya bodoh. Saya bisa hebat. Maslah yang bodoh. Mau dibantu kok nggak mau.
Enak banget keuntungannya segini banyak.
Cepet kaya deh.
Persediaan ayam potong kita ini masih banyak. Kamu main potong aja tanpa perhitungkan permintaan pasar.
Alah, kok susah amat sih? Itu ayam tinggal dimasukin ke dalam kulkas. Kalau perlu dikasih pengawet biar awet. Nggak ribet kan? Gampang kan?
Masya Allah, saya janji bisnis kita ini.
Bersih, sehat, dan segar. Saya nggak mau pakai pengawet-pengawet segala.
Oh, Mas Anwar gak mau. Berarti Mas Anwar setuju dong kalau cerai sama saya.
Mas, saya ini wanita hebat, wanita pinter. Harusnya Mas Anwar itu bangga punya istri kayak saya yang pengen banget mandiri.
Oh, apa Mas Anwar emang minder dengan kehebatan saya?
Kamu jangan macem-macem, Desi.
Kita cari nafkah itu harus dengan cara yang bersih, halal, dan berkah.
Dengar ya, Mas ya.
Saya ini pengen banget kaya raya. Jadi jangan pernah sedikit pun Mas Anwar ngalangin niat saya dan semua kemauan saya.
Saya ini suami kamu, Desi. Kamu harus dengar suamimu.
Udah. Saya udah capek dengerin semua omongannya Mas Anwar.
Pokoknya Mas Anwar sekarang harus tahu saya nggak mau setengah-setengah.
Saya nggak mau setengah-setengah cari duit.
Karena saya pengen cepat kaya raya.
Iya betul, Pak Haji.
Saya segera ke sana.
Baik, Pak Haji.